Saya akan selalu mendukung, sekarang mendukungnya dari belakang, dan saya rasa adik-adik saya udah pada dewasa dan bisa ambil tali estafet ini.
Saya nggak banyak ngobrol apa pun, maksudnya kayak cuman betul-betul nggak mau ingin kasih beban.
Dan saya cuma bilang untuk persiapan dan untuk tidak, ya cuman bilang gitu aja, persiapan, fokus terus untuk, karena nothing to lose saja.